Setelah menjalani pemeriksaan di Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat,
Jessica Kumala Wongso tiba di Rutan Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur, Jumat siang.
Tersangka pembunuh Wayan Mirna Salihin ini tiba dengan pengawalan yang ketat.
Dengan menggunakan bus tahanan Kejari, Jessica tiba di rumah tahanan Pondok Bambu, Duren Sawit, Jakarta Timur, Jumat siang.
Jessica yang didampingi oleh kuasa hukumnya Yudi Wibowo langsung dikirim masuk ke rutan.
Menurut Kepala Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat Hermanto, proses kasus Jessica tahap kedua dengan barang bukti.
Jessica dititipkan ke Rutan Pondok Bambu untuk 20 hari ke depan sambil menunggu persidangan.
Hari ini tanggal 27, proses penyerahan tahap 2.
Tersangka Jessica beserta barang bukti telah kita terima.
Kemudian daripada itu, atas penyerahan itu, kami jaksa telah penuntut umum.
Telah melakukan penelitian dan sudah dinyatakan semuanya terpenuhi.
Untuk itu, tersangka Jessica kami titipkan di Rutan Pondok Bambu 20 hari ke depan terhitung tanggal 27 hari ini.